Aku cuma mau ngasih tahu sama kamu.
Barusan tadi pas aku sampai rumah.
Ternyata Mang Diman, Sri, Bi Ira tuh lagi ribut.
Karena Sri itu nemuin fotonya Clara.
Sih? SMS Abah. Minum dulu deh.
Ini masih di jalan mau ke butik Akang Abah.
Saya habis dari bengkel.
Saya.
Dia senang ditemenin saya.
Pesona saya ternyata masih ada.
Geus moal kabayang lah geus. Itu si Neng Sini, sini. Allah Abah mah bikin Neng kaget aja. Allahu Akbar.
Si Neng ngagetin. Siapa yang ngagetin?
HP-nya.
Eh, si Neng teh tidak percaya sih sama Abah.
Abah, kan Abah sendiri yang ngajarin sama Neng.
Percaya mah sama Allah, bukan sama Abah. Itu mah musyrik.
Ah, iya teh, Neng heuras pisan keturunan saha sih? Ah.
Udahlah, nggak usah minta-minta lah.
Apa-apaan sih Neng deh?
Abah sekarang mau main rahasia-rahasiaan sama Neng gitu.
Oke, gak apa-apa. Neng juga mau rahasia-rahasiain sama Abah.
Sampai sini Abah nggak boleh tahu lagi Neng kayak gimana, oke?
Eh, enggak, tidak boleh, Neng.
Jangan diteruskan lagi lah, udah nih sok.
Kalau memang kamu memaksa.
Naon, Neng, tidak ada apa-apa.
Si Neng tinggal di handphone si Abah.
Masih lebih baik sih Neng tahu sendiri daripada dari kita.
Atuh Neng, atuh itu mau melanggar privasi Abah.
beri aku siapa sih abah
Kok nggak ada SMS masuk sama SMS keluar ya?
Neng pikir Abah bodoh.
Abah sudah emansipasi, setiap SMS keluar masuk langsung saya delete.
Kok nggak ada SMS masuk apa?
Abah sengaja hapusin ya biar Neng nggak tahu Abah SMS-an sama siapa.
Tuh nya sok suudzon wae si Neng.
Kumaha ngapusnya juga Abah tidak ngerti Abah mah.
Ngapus-ngapus gitu teh.
Terus mana SMS-nya kenapa jadi kosong?
Nanti kesetrum lagi kamu megang lamaan.

Siapa tahu Neng suka kejadian.
Percayalah sama Abah.
Tidak ada sms sama siapa-siapa.
Abah mau ke mana ih?
Kayaknya Abah bukan sholat deh.
tapi kayaknya abah mau lanjutin sms an lagi nih
Sebel banget gue sih.
Aduh, bete banget nih barusan.
Aku tuh bete banget sama si Adriana.
Tau gak sih?
Tadi di rumah Reva, itu Adriana tuh baik banget sama aku.
Sama Reva juga dia baik banget.
Sampai dia tuh maksa aku buat pulangnya dianterin sama dia.
Eh, taunya pas di mobil, keluar deh tuh aslinya si Adriana.
Ternyata dia tuh udah nguping pembicaraan aku sama Reva.
Yang aku nahan Reva biar gak bilang ke Boy kalau Adriana itu mama tirinya.
Si Adriana tuh malah nekat.
Dia mau bilang langsung sama Boy kalau dia itu adalah mama tirinya Reva.
Terus gimana dong?
Ya aku juga gak tahu, Haikal.
Dia tuh tadi segala ngancam aku biar aku gak ngasih tau Reva kalau ini semua tuh berpura-pura.
Dia tuh sandiwara cuma baik sama Reva.
Yang aku takut tuh Adriana beneran nekat.
Kalau dia tuh ternyata ngasih tahu Boy kalau dia tuh mama tirinya Reva.
Atau sebaliknya, dia ngasih tahu Reva kalau dia ternyata mantannya Boy.
Karena dua hal itu yang bisa bikin bahaya.
Bisa bikin Reva sama Boy itu ngejauh nantinya.
Nah itu, Adriana tuh bisa ngebaca.
Ke depannya tuh bakal kayak gitu.
Jadi dia tuh bener-bener pede.
Dia bener-bener yakin kita gak bakal bisa ngebongkar rahasia dia.
Ya sekarang sih kita harus cari sesuatu yang lain.
Biar Adriana itu gak berkutik lagi.
Aduh iya Kal, tapi gimana caranya?
Kamu udah sampai rumah?
Yaudah deh kalau gitu kamu istirahat aja ya.
Biar nanti jalan keluarnya kita pikirin sama-sama.
Ya udah oke. Makasih ya, Kal.
Ya udah. Bye sayang.
Tapi omongannya Mahmud bener juga sih.
Dengan begini, kesempatan gue buat deket sama Boy juga makin susah.
Dan buat dapet restu dari mamanya Boy juga makin berat.
Secara Clara itu kan model.
Jangan-jangan Boy juga udah suka lagi sama dia.
Waktu itu aja Boy gak bilang kalau misalnya di cafe dia lagi berdua sama Clara.

irfan ada mata docter

Apa aku bilang aja ya?
Aku tanya sama dia gitu.
Enggak. Tapi kalau misalnya aku nanya ntar.
Boy malah nanya balik, aku bisa tahu informasi itu dari mana?
Aduh, mending jangan kali ya.
Aku cuma mau ngasih tahu sama kamu.
Barusan tadi pas aku sampai rumah, ternyata Mang Diman, Sri, Bi Ira tuh lagi ribut.
Karena Sri itu nemuin fotonya Clara.
Ya aku jelasin aja ke mereka karena aku gak mau mereka salah sangka.
Nanti mereka mikirnya kalau aku sama Clara ada apa-apalah.
Padahal kan aku sama Clara tuh cuman batas kerja doang.
Waktu itu kan aku juga kenalan sama dia gara gara mama aku.
Ya, walaupun sih sekarang sih mama aku kayaknya suka sama dia.
Dan mama aku tuh mau jodohin aku sama dia.
Terus, terus mulu kayak tukang parkir.
Aku kan ngomong terus karena maksudnya aku tuh pendengar yang baik.
Aku tuh mau tahu kelanjutannya gimana.
Ya aku jelasin aja sama Sri, Bi Ira sama Mang Diman.
Kalau pilihan aku, cinta aku, sayang aku tuh cuma buat kamu.
Gak buat orang lain.
Berarti aku gak usah nanya kali ya masalah Boy di cafe sama Clara.
Dan Rev, aku juga gak mau kamu mikir yang aneh-aneh.
Kamu ingat gak waktu di kafe kamu tuh nelfon aku?
Iya, aku inget banget.
Nah, waktu itu aku mau bilang kalau aku tuh tadi ketemu sama Clara di cafe itu.
Cuman kamu tuh keburu matiin teleponnya.
Jadi aku gak sempet ngomongnya.
oh gitu ya

Gitu.
Gitu ya.